Wani aja jago banget.
Aduh, mama bisa mati berdiri ini.
Udahlah Boy, kamu masih inget gak waktu itu?
Waktu kamu ngelawan Chandra.
Boy kamu itu menang.
Tapi ujung-ujungnya kamu tuh masuk rumah sakit.
Aduh, Mama udah gak sanggup ngeliat kamu kayak gitu lagi.
Dan mama gak mau kamu itu.
Sakit sakit masuk rumah sakit.
Maaf banget ya, Ma ya. Kenapa pulang? Ya, kok nggak boleh pulang? Ya jangan atuh. Jangan.
Jangan sendiri maksudnya, diantar sama saya. Konpol, konpol nanti. Konvoy. Ah, eta. Ya ayo atuh. Ayo. Bareng. Ya, Ayo, mari. Ayo. Ayo atuh. Kang, gimana motor saya? Udah beres? Punten ya Kang ya, belum sempat dikerjain, baru mau dikerjain sekarang.
Wah, iya motor saya juga gimana nih, Kang?
Iya, motor saya juga, Kang.
Saya besok janji besok pagi nganter emak ke pasar.
Ini lihatnya ada pasien tiga.
Minta motornya beres hari ini.
Kita nggak bisa selesaiin.
Bantuin atuh Abah.
Ini bukan zaman Sangkuriang, mana ada yang bisa selesai sehari.
Wah, kita ini bertiga.
Tangannya cuma dua, kurang satu.
Dua tangan lagi. Abah harus ikutan euy.
Wah, kalau tidak dibantuin.
Ini bisa selesainya besok.
Ya, jangan besok dong, Kang.
Kan kemarin saya sudah bilang kalau besok pagi saya mau ngantar emak ke pasar.
Ya udah nggak usah nangis.
Yaudah, ntar sore aja deh. Sore aja deh.
Saya pulang sendiri aja nggak apa-apa kok. Bener nggak apa-apa.
Bener. Gak akan kangen sama saya.
Kan kalau misalnya akang abah ngurusin kerjaan.
Berarti kan Akang Abah itu laki-laki yang bertanggung jawab.
Saya pamit dulu ya.
Kita kenalin ke orang tuanya Raya ya.
Oh iya boleh, boleh. Biar Mama bisa ketemu sama orang tua kamu ya.
Ya udah, Mama ikut kita aja konvoy biar nggak kesasar ya.
Udah, mah. Oke, yuk. Deg-degan juga nih mau ketemu calon besan.
Bu, supplier kita lagi datang. Ibu bisa nggak balik ke butik?
Aduh, bisa nunggu sebentar nggak? Saya ada urusan sebentar aja.
Bu, masalahnya dia udah.
Nunggu dari tadi.
Sebenarnya udah saya handle, cuman katanya ada yang mau dinego sama ibu.
Itu loh Bu, supplier yang rese itu.
Yaudah, yaudah. Saya balik ke sana ya.
Si mama ke mana?
Halo, Mah. Assalamualaikum.
Sayang, maaf ya, Mama kayaknya nggak bisa ke rumahnya Raya deh.
Ini mama mendadak harus pergi ke butik, ada urusan.
Kok mendadak gak jadi sih, mah?
Ntar aku bilangin ke Raya ya.
Tapi mama janji loh, nanti harus ke rumah Raya juga.
Ya udah. Salam buat Raya ya, sayang.
Insya Allah nanti Mama mampirlah ke sana.
Oke, mah. Waalaikumsalam.
Soalnya mendadak mama harus ngurusin supplier ke butik.
Oh gitu. Yaudah deh, gak apa-apa.
Tapi nanti mama pasti ke rumah kamu.
Ketemu sama Abah.
Dari tadi kamu diem aja bengong bengong.
Oh iya, Boy belum kasih tahu ke mama dan papa ya.
Kalau Boy itu mau pertandingan bela diri.
Gak usah ikut.
Gak usah ikut, gak usah.
Ih, Papa gak cocok tahu.
Boy, please Boy, kamu gak usah ikut bertanding lagi.
Please, deg degan mama bisa copot jantung mama.
Ma, namanya juga Boy itu latihan bela diri.
Ya harus bertanding dong, harus bertarung.
Gimana sih mama?
Ya mama juga tahu bukan latihan balet.
Bertarung justru itu.
Juara MMA tiga kali, Pak.
Tuh kan, Pa, lawannya aja jago banget.
Aduh, mama bisa mati berdiri ini.
Udahlah Boy, kamu masih inget gak waktu itu?
Waktu kamu ngelawan Chandra, emang sih boy kamu itu menang.
Tapi ujung-ujungnya kamu tuh masuk rumah sakit.
Aduh, Mama udah gak sanggup ngeliat kamu kayak gitu lagi.
Dan mama gak mau kamu itu sakit sakit masuk rumah sakit.
Tapi Boy itu udah gak bisa mundur lagi.
Nah, yang penting tuh sekarang Boy cuma minta doa mama dan doa papa.
Biar boy gak kenapa-kenapa.
Boy, kalau masalah doa, ya pasti kamu tuh anak mama.
Kamu harus tahu kalau mama sholat, nama kamu pertama yang mama sebut tahu.
Gini aja deh, kita bikin perjanjian.
Lain kali kalau kamu mau ikut pertandingan, please, Boy.
Minta izin dulu sama mama.
Bukannya kayak begini.
Ma, Boy bertanding dulu ya.
Aduh, gak bisa deh kayak gitu.
Gak tega mama kalau lihat kamu di rumah sakit lagi, rumah sakit lagi.
Terus Boy harus gimana, Ma?
Harus panik gitu.
Seneng ngetawain mama puas.
Boy, ini masalah khawatir tahu.
Harusnya kamu jangan mengiyakan dulu lawan kamu.
Tapi kamu harus minta izin dulu sama mama cantik.
Ma, Boy mau bertanding ya.
Itu juga kalau mama izinin.
Bukannya kayak gini.
Ini namanya kebolak, kebalik.
Masa mengiyakan dulu baru minta izin sama mama.
Ah, mana acaranya.
Ini mah gak cocok kayak gitu.
Boy, mukanya jangan bete.
Kamu harus tahu, nanti kalau kamu udah jadi orang tua.
Kamu baru bisa ngerasain apa yang mama rasain sekarang.
Bapak juga orang tuanya Boy.
Ih, kalau papa mah.
Orangnya mah terlalu cuek, terlalu santai.
Ya beda dong.
Mama yang melahirkan Boy.
Ya mama gak mau dia kenapa kenapa.
Mana sih? Enggak usah, mama khawatir.
Sebenarnya tuh Boy udah nolak.
Cuman waktu itu kan Alex CS datang ke acara anniversary mama dan papa.
Dia ngancam kalau dia bakalan ngancurin acara mama dan papa.